Mama kamu biar kita pindah rumah sakit.
Tante. Tuh kan Tante, aku jadi makin penasaran.
Apa sih? Eh, tunggu! Son! Hilang lagi tuh anak. Ntar kalau bokap nyokapnya nyariin kan gue juga.
Ini nggak lucu.
Katanya kakak mau kenalan.
Gak mau, pergi.
Aku juga mau kenalan, Kak.
Aku gak jadi main sama kamu.
Kakak gak usah takut sama aku.
Kamar aku ada di sana, Kak.
Kenapa malam-malam teriak?
Ponakan saya yang di ruang anggrek yang bernama Sony nggak ada di kamarnya, Sus.
Saya tidak melihat.
Baik, Sus. Saya tadi tahunya.
Aduh, suster ke mana?
Sekarang gue aman di sini.
Mendingan gue menetap di sini dulu.
Pulang.
Mana tuh? Kok suaranya
Gimana sih itu sebenarnya?
Cari di mana lagi?
Nih ya, ngaget-ngagetin tante.
Aku lagi sakit kok dipukul.
Lagian kamu nakut-nakutin.
Kita harus keluar dari rumah sakit ini sekarang juga, Tante.
Ya nggak sekarang juga, kita tunggu besok.
Kita minta izin sama dokter.
Tadi aku di dalam.
Ketemu lagi sama hantu anak kecil itu.
Ke kamar mayat.
Duh, udah deh.
Mendingan kita balik ke kamar aja yuk.
Sony, Tante takut.
Kunci pintunya salah.
Itu anak kecil.
Itu orang apa hantu ya?
Mukanya serem banget.
Tante yang bikin gambar ini lagi?
Tante mau ngasih surprise aku?
Gak gini juga kali, Tante.
Bunga kamboja itu simbol kematian.
Itu Sony, Sony.
Tante takut soalnya.
Lepas dulu.
Ngapain disamperin suami?
Pon, jangan dibuka pintunya.
Mendingan kamu istirahat sekarang.
Biar besok Tante telepon papa mama kamu.
Biar kita pindah rumah sakit.
Gimana kamu bisa sembuh kalau kita terus-terusan diteror kayak gini?
Udah, dengerin Tante.
Tuh kan Tante, aku jadi makin penasaran.
Ini orang maunya apa sih?
Kenapa sih pintunya dikunci?
Ini rumah sakit punya peraturan.
Saya ngeliat hantu anak kecil.
Ini rumah sakit.
Kalau Suster masih nggak percaya,
Di sini ada bunga Kamboja dan ada gambar yang nggak tahu dikirim sama siapa dan digambar sama siapa.
Saya tidak mau tahu persoalan itu.
Infusnya saya ganti dulu ya.
Pokoknya tidak boleh ada barang dari luar masuk ke ruangan ini.
Tanpa izin dari rumah sakit kecuali makanan.
Ibu, tolong jaga keponakannya ya.
Sony, jangan mikir yang macam-macam, biar cepat sembuh.
Bunganya saya buang ya.
Kayaknya ada yang disembunyiin deh dari suster-suster dan karyawan di rumah sakit ini.
Udah, kamu gak usah mikirin itu.
Sekarang kamu cepat sembuh, terus kita bisa cepat keluar dari rumah sakit hantu ini.
Tapi ini semua yang bikin aku tambah penasaran soal anak kecil itu, Tante.

Tante habis dari toilet, kok airnya nggak dimatiin?
Siapa? Orang tante tadi ketakutan terus tidur.
Kok aku? Aku kan lagi sakit. Tante lah.
itu suara ketawanya gak berhenti berhenti
Itu airnya mau diapain?
Itu beneran setan, mau Tante siram.
Emang ngaruh?
Tante gue kalau udah malam.
Pergi lo.
Kok nggak ada siapa-siapa?
Suaranya dari sini deh.
Ini kan nomor Tante Yeni.
Oh, ini air keras. Giliran gua perlu aja mati, giliran gua nggak perlu aja nyala. Heh, nakut-nakutin aja. Tante Eni.
Bilang pakai nomor Tante Yeni.

Tante.